Mau apa kamu ke sini lagi?
Saya ke sini mau minta maaf, Pak.
Namanya juga darahmu.
Jangan lu berani di sini doang.
Lu kan demen sama dia.
Kembang desa tuh.
Kalau dia sih gampang.
Gue pasti bisa taklukin dan tundukin dia.
Bukan cuman gua tembak.
Jadi apa maksud Nandi dan Bu Broto?
Datang ke rumah saya ini.
Saya ke sini dengan Andi.
Saya mau melamar Mira, Pak.
Ya serius lah, Pak.
Masa saya bercanda?
Dari kecil sudah temenan.
Jadi kamu tuh sudah pacaran sama Andi?
Oh, jadi kamu mau pacaran dulu?
Gimana kalau sekarang kita pacaran?
Atau kamu mau langsung aja?
Lancar sekali kamu, Andi.
Masa melamar caranya begini?
Kamu yang sopan, Nak.
Udah deh, mah, mah.
Lamarin saya aja nggak becus.
Tapi aku gak suka dengan sikap dan sifatnya Mas Andi.
Kamu aja masih pengangguran.
Dan kegiatan kamu juga nggak jelas.
Kok bisa-bisanya kamu tuh ngelamar anak saya?
Pergi kamu dari sini.
Gue akan dapetin lo.
Tapi memang Vina gak pantas buat kamu, Andi.
Saya nggak pantas buat Mira.
Saya nggak pantas menderita.
Tawa aja terus lu, hah?
Lu senang lu ya, gue ditolak terus dihina, ah?
Gua gak bakal kasih lu jatah.
Bukan begitu, bro.
Tapi gue punya saran buat lo.
Saran buat lo dapetin Mira.
Buat lu balas dendam sakit hati lu.
Ya saran lu apaan?
Ngomong mulu dari tadi lu.
Pakai jimat pengasihan.
Lu bisa datang ke orang pintar.
Lu minta jimat pengasihan batu kecubung.
Jimat pengasihan batu kecubung yang kamu cari selama ini.
Kecubung itu sudah Mbah isi.
Makanya orang yang memakainya akan memiliki aura yang memikat.
ibu minta mirah
Kamu mau ngapain lagi sih, Mas?
Kan aku sama orang tua aku udah nolak kamu.
Aku tahu aku salah sama kamu atas kejadian kemarin.
Masa kamu gak mau maafin aku sih?
Kamu belum punya pacar kan?
Kalau kamu jadi pacarku.
Atau syukur-syukur kamu mau jadi istriku.
Nanti malam si Adi mau ke sini lagi.
Bukannya kemarin sudah kita tolak, Nak?
Kamu kenapa sih, Nak?
Gak apa-apa, Bu.
Mira cuma sedikit pusing aja.
Mira tuh kenapa, Pak?
Mau apa kamu ke sini lagi?
Saya ke sini mau minta maaf, Pak.
Namanya juga darah muda.
Panggil Mira kemari.
Dia udah kemari.
Atas sikap saya kemarin, Bu.
tak ada keinginan di airborne
Makan tuh jimat pengasihan batu kecubung gue.
Kalian bakal pada luluh semua sama gue.
bentar ya nak ya
Mira.
Jadi kedatangan saya ke sini mau menjelaskan sama bapak dan juga ibu, saya ingin nikahin Mira.
Ya, saya sih sebagai orang tua terserah anaknya aja.
Iya, Nak, kalau Miranya setuju, kita nggak bisa nolak.
Terima kasih, Pak, Bu. Saya minta doa restunya.
Kena kamu, Mira. Kembang desa akan segera aku miliki dan aku hisap sari madunya.
Fi khair. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina.
Adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin.